Dinas Kesehatan dan Polres Tanjung Jabung Barat, Provinsi Jambi harus menggunakan kapal untuk menjangkau warga di daerah pesisir.
Kapal ini membawa vaksinator menyisir kawasan pantai hingga ke pelosok pesisir timur Jambi untuk melayani vaksinasi warga.
Desa Bubu merupakan salah satu daerah terisolir yang menjadi target vaksinasi tahap pertama.
Desa ini terdiri dari 5 parit atau RT dengan ratusan warga yang tak memiliki akses jalan darat.
Kehadiran para vaksinator ini pun disambut warga dengan antusias.
Umar, salah seorang warga Desa Bubu mengaku selama ini warga enggan melakukan vaksinasi karena kesulitan memperoleh transportasi darat.
Sementara jalur laut, selain perjalanan lebih lama, ongkosnya lebih mahal.
Ini pun masih terkendala pasang surut air laut.
Kesulitan masalah transport.
Ini kan bapak ini tadi kan lewat laut.
Transport kadang-kadang air pasang itu ada hambatan masuk.
Polisi menyiapkan kapal vaksinasi apung untuk mengantar para vaksinator ke daerah terisolir.
Menurut polisi, banyak warga di daerah yang terisolir belum mendapatkan vaksinasi.
Sampai masyarakat-masyarakat kita yang ada di pelosok-pelosok, di pesisir timur, khususnya di Parit-Parit ya.
Karena di Tanjung Jabung Barat.
Banyak masyarakat kita yang tinggal di parit-parit yang sulit terjangkau transportasi darat.
Warga berharap kapal vaksinasi apung juga hadir melayani vaksin dosis kedua.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.